Gubernur Jawa Tengah memantau operasi pasar untuk memastikan harga bahan pokok tetap stabil jelang Lebaran.
Selain pasar tradisional, Ganjar Pranowo juga menyambangi mal dan swalayan untuk memantau geliat ekonomi warga.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meninjau pelaksanaan operasi pasar sekaligus memantau kebutuhan pokok jelang Idul Fitri.
Di Pasar Johar Lama pada Rabu pagi.
Sejumlah komoditas seperti bawang putih mengalami kenaikan.
Sebelum bulan Ramadan, harga bawang putih per kilogramnya Rp28.000 naik menjadi Rp31.000 pada minggu kedua Ramadan.
Meski harganya naik, namun harga tersebut masih di bawah harga yang ditetapkan pemerintah pusat, yaitu Rp32.000.
Operasi pasar dilakukan Pemprov Jateng untuk menjaga kestabilan harga bahan pokok menjelang Lebaran.
Operasi pasar ini masih akan terus dilakukan.
Hingga mendekati Hari Raya Idul Fitri.
Kita melihat apa namanya harga-harga yang
Ada di sini, kalau bahan pokok sih relatif tadi masih stabil ya. Bawang tadi ya, bawang putih, bawang merah, bawang putihnya relatif stabil, bawang merahnya itu agak sedikit naik tapi masih di bawah harga acuannya masih di bawah. Pakaian sudah terasa, pakaian sudah mulai terasa kenaikannya, rasa-rasanya suasana lebarannya sudah mulai ada gitu ya. Jadi mudah-mudahan ini geliat ekonomi yang cukup bagus dan kita masuk sengaja pasar-pasar yang tradisional.
Usai ke pasar tradisional, Rabu siang Ganjar menyambangi Mal Paragon Semarang dan Swalayan di Siliwangi.
Menurut Ganjar, hal ini menjadi tanda bahwa geliat ekonomi.
Masyarakat cukup baik.
Itu sudah terasa geliat masyarakat mulai mendapatkan apa ya, atau mencari kebutuhan-kebutuhan.
Sudah ada kok yang membeli barang-barang untuk nanti Lebaran itu.
Jadi artinya denyut nadi ekonominya mulai bergetar dan suasana lebarannya mulai nampak.
Ini bagus untuk pertumbuhan ekonomi kita ya.
Masyarakat yang meningkat menimbulkan rasa optimis.
Suasana Idul Fitri tahun ini akan kembali seperti sebelum pandemi COVID terjadi.
Ganjar mengimbau seluruh stakeholder mempersiapkan pelayanan serta fasilitas terbaik.
Agar masyarakat bisa menikmati Lebaran dengan aman dan nyaman.